Empat kecamatan di Kabupaten Sitaro terkena dampak erupsi Gunung Karangetang di Sulawesi Utara.
Pemerintah kabupaten setempat masih melakukan upaya penanganan dampak erupsi tersebut.
Berdasarkan rilis BNPB, Kecamatan Siau Barat Utara menjadi wilayah yang terkena dampak paling parah.
Hingga minggu kemarin total pengungsi adalah 216 jiwa se-Kabupaten Sitaro.
Selain itu, 499 orang di Kampung Batu Bulan masih terisolasi.
Akses menuju Batu Bulan terputus akibat jembatan tertutup aliran lava.
Akses menuju Batu Bulan hanya bisa melalui jalur laut.
Pemda dan Polri akan berupaya membuka akses Nameng Batu Bulan sehingga bisa dilalui kendaraan roda 2.
Saat ini Dinas Pekerjaan Umum setempat sedang mengkaji rencana tersebut.
Kita tersambung dengan Ketua Tim Tanggap Darurat Gunung Api Karangetang Supriyati Andreastuti.
Di pos pengamatan di Desa Malili, Sulawesi Utara. Selamat sore, Ibu Supriyati.
Bagaimana update terakhir status Gunung Karangetang, Bu?
Saat ini status masih siaga, kemudian kegempaan masih berfluktuasi.
Jadi kegempaan masih muncul, masih ada, baik dari gempa permukaan, gempa vulkanik, maupun hembusan.
Baik, bagaimana kemudian dengan antisipasi?
Selanjutnya dan juga dampak erupsi ini akan seperti apa, Bu?
Jadi kalau erupsi yang terjadi di Karangetang seperti sebelum-sebelumnya yang letusan tahun-tahun lalu.
Tahun-tahun sebelumnya, memang letusannya berupa aliran lava dan guguran lava.
Jadi kalau yang terjadi saat ini.
Masyarakat yang berada di sekitar daerah terancam sudah diungsikan.
Dan ini mungkin kalau dampak abu masih belum ini ya terjadi, tapi belum begitu intensif.
Tetapi yang perlu kami sampaikan bahwa penduduk yang terancam dalam hal ini yang di pengungsian.
Kemudian di daerah yang berpotensi terancam itu perlu diberikan sosialisasi juga kondisi Gunung Karangetang, baik dari waktu ke waktu.
Baik, bagaimana kemudian kondisi atau ada berapa banyak sebetulnya kondisi jumlah masyarakat yang terancam dari erupsi Gunung Karangetang ini?
Dan sejauh ini ada sekitar 500 warga yang kemudian terisolasi.
Akibat erupsi sebelumnya, begitu Bu?
Iya, jadi mungkin kalau jumlah daerah yang terancam, maaf, jumlah masyarakat yang terancam.
Nanti bisa dikonfirmasi ke BNPB.
Namun daerah yang berpotensi terancam itu ada 4 sungai, yaitu Sungai Sapuang,
Kemudian Sungai Malepuhe.
Sungai Batu Kore.
Dan Sungai Batu Are.
Tetapi yang sekarang.
Jalur utamanya merupakan Sungai Maleboe yang aliran lavanya sampai ke laut.
Baik, apakah Ibu mendapat informasi terkait kondisi warga yang saat ini berada di pengungsian?
Iya, memang kami setiap hari melakukan rapat koordinasi dengan tim.
Jadi dari semua stakeholder dipimpin oleh Kepala BPBD.
Juga ada dari BNPB.
Jadi kami selalu update kondisi yang terakhir.
Baik dari pengungsian, kemudian kebutuhan-kebutuhan.
Kemudian juga aktivitas dari gunung api sendiri.
Baik, seberapa intensif Bu komunikasi atau informasi yang diberikan oleh Ibu terhadap pihak-pihak yang berkepentingan?
Jadi kami saat melakukan koordinasi semua stakeholder hadir.
Jadi cukup intensif.
Dan banyak juga.
Stakeholder yang langsung.
Datang ke pos kami.
Untuk mendapatkan informasi. Jadi cukup baik.
Cukup baik begitu ya Bu ya.
Ibu Andreastuti, terakhir.
Bu, Ibu tadi mengatakan bahwa
Sosialisasi terhadap warga yang
Terdampak itu sangat diperlukan.
Terakhir Bu, mengenai status.
Kondisi gunung terakhir.
Apa informasi terpenting yang harus
Yang perlu mereka ketahui.
Bahayanya seperti apa karakternya.
Seperti apa. Kemudian.
Kondisi terakhir dari gunung itu.
Seperti apa perkembangannya.
Agar mereka memahami.
Mengapa mereka diungsikan?
Yang dilalui daerah mana saja.
Mengapa mereka diungsikan?
Karena berdekatan dengan lokasi dari.
Ibu Supriyati Andreastuti.
Ketua Tim Tanggap Darurat Gunung Api.
Karangetang, terima kasih atas informasinya.
Di CNN Indonesia Newsroom.